Badan Pengawas Tenaga Nuklir atau Bapeten menemukan zat radioaktif cesium 138.
Di area lahan kosong perumahan Batan Indah Serpong, Banten pada akhir Januari lalu.
Zat radioaktif ini mengakibatkan tanah dan vegetasi terpapar radiasi.
Diduga limbah industri ini sengaja dibuang ke area permukiman.
Bareskrim Polri memimpin investigasi untuk mencari pelaku pembuangan zat radioaktif.
Cesium 137 merupakan unsur yang sama dengan kecelakaan di pembangkit listrik tenaga nuklir Chernobyl, Ukraina pada April 1995.
Unsur ini juga serupa dengan kebocoran reaktor nuklir Fukushima Jepang pada Desember 2011.
Pasca ditemukannya zat radioaktif cesium 137 di area permukiman di kawasan perumahan Batan Indah.
Muncul sejumlah spekulasi.
Di antaranya adalah dugaan adanya kebocoran dari reaktor nuklir milik Batan.
Yang merupakan reaktor nuklir riset GA Siwabessy di kawasan Serpong yang berjarak sekitar 3 km.
Dari tempat kejadian perkara di perumahan Batan Indah.
Hal tersebut sudah dibantah oleh pihak Batan mengingat jika ada kebocoran dari tempat ini.
Maka zat yang keluar akan berupa gas dari cerobong yang ada di belakang saya.
Tetapi temuan yang ada.
Di perumahan Batan Indah adalah zat cesium 137 dalam bentuk padat.
Pertanyaan yang kemudian muncul, apakah zat cesium 137 yang memaparkan radiasi berbahaya?
Bagi kesehatan dan juga menimbulkan gangguan-gangguan yang cukup serius seperti kanker misalnya.
Saya menemui peneliti utama Batan, Jarod Wisnubroto.
Ia menyebut, radiasi memang bisa memicu kanker, tetapi dalam kadar yang sangat besar.
Serta durasi waktu panjang.
Sehingga biasanya ahli nuklir menggunakan istilah kemungkinan probabilistik itunya adalah.
Kemungkinan mulai ada atau indikasi bisa kanker itu 100 milisievert.
Perhatikan kata istilah mili dan mikro.
Tadi kan Batan Indah skalanya sangat mikro, sementara mulai ada indikasi kanker itu mili, kan jauh.
Tapi biasanya orang memantau.
Ya kan orang nggak akan berdiri lama di tanah itu selama satu tahun misalnya.
Jadi saya menyatakan di situ aman.
Itu kira-kira jawaban saya.
Jadi kita jangan hanya menyamakan oh cesium 137 sama dengan di Chernobyl.
Ya namanya juga unsur sama, kimia, radioisotop sama.
Tapi yang satu itu dari kompor atau lilin, yang satu kayak kebakaran hutan gitu.
Untuk menghilangkan paparan radiasi,
Selama sepekan terakhir, Badan Tenaga Nuklir Nasional melakukan pembersihan atau dekontaminasi.
Di lahan perumahan Batan Indah.
Fokus dekontaminasi dilakukan pada air, tanah, dan tanaman.
Proses dekontaminasi dihentikan sementara pada hari ke-9 atau pada 21 Februari 2021.
Pihak Batan akan melakukan evaluasi terlebih dahulu.
Pasalnya, setelah 8 hari dilakukan pengerukan tanah di kawasan seluas 30 meter persegi ini,
Dengan kedalaman mencapai 80 cm.
Masih ditemukan paparan radiasi dengan angka mencapai 6 sampai 7 mikrosievert per jam.
Mengumpulkan 337 drum ternyata.
Dan memang masih ada paparan yang beberapa titik itu masih di atas ambang batas.
Sesuai dengan ketentuan.
Nah, maka dari itu teman-teman sekarang lagi mengevaluasi kira-kira.
Bagaimana metode selanjutnya agar proses clean up itu jauh lebih efektif.
Supaya target 20 hari itu tidak sampai 20 hari sudah bisa terselesaikan.
Ratusan drum tanah yang sudah diambil dibawa ke Pusat Teknologi Limbah Radioaktif di Serpong.
Untuk diolah sebagai limbah.
Mahardika Utama, Angga Cita Kesuma, Banten.